Komisi Pemilihan Umum KPU mengingatkan waktu pengurusan pindah memilih berakhir hari ini.
KPU tegaskan tak akan ada lagi perpanjangan waktu pindah memilih karena hari pemungutan suara semakin dekat.
Enggak, perpanjangan enggak ada karena sudah ditentukan di dalam putusan MK.
Undang-undang mengatur sampai dengan Hamin, enggak, kalau undang-undang kan awalnya kan mengatur Hamin 30.
Kemudian putusan mahkamah mengatakan boleh sampai dengan H-7.
Kita sejak putusan MK itu sudah membuat edaran dan sudah kita informasikan ke berbagai pihak sampai dengan pukul 16.00.
Sebetulnya kan bisa juga kemarin ngurusnya, kemarin sebelumnya juga begitu.
Nah, kalau kemudian orang se-Indonesia ngurus jam 4 semua kan ya.
Ya, waktu itu sebenarnya sudah diberikan panjang.
Gitu ya.
Bahkan sebelumnya kita sebelum ada putusan MK itu kan sudah diberitahukan jauh-jauh hari sampai dengan 30 hari sebelum hari.